Ya, menyaksikan langsung band kebanggaan tentu menjadi impian para fans ya.
Mulai hari ini penjualan tiket konser band Coldplay resmi dibuka.
Harga tiketnya bernilai jutaan rupiah.
Fans ini pasti merogoh kocek dalam-dalam untuk mendapatkannya.
Lantas bolehkah kita juga menggunakan dana darurat?
Kemudian menjual barang pribadi.
Atau bahkan mengajukan pinjaman online untuk mendapatkan tiket konser itu.
Oke, kita akan tanyakan ya supaya kita tidak boncos atau merugi setelah nonton konser.
Kami akan ajak Anda berbincang dengan perencana keuangan Advisors Alliance Group Indonesia, Andi Nugroho.
Baik, sehat dong Mas Andi.
Gimana Mas Andi juga salah satu anggota masyarakat yang ingin nonton Coldplay atau tidak, Mas Andi?
Enggak dulu deh.
Oh, lagi nggak dulu.
Juga ya apa lebih suka nonton konsernya ntar aja kalau ada tayangannya. Gitu.
Oke, Mas Andi, tapi kan orang kayak Mas Andi ini.
Ada juga yang berbeda dari Mas Andi ya.
Ada yang ingin sekali menonton konser Coldplay.
Katanya kalau misalnya konser Coldplay itu nggak datang sering-sering gitu.
Sehingga bolehlah kita kadang-kadang mengeluarkan uang lebih.
Dan kita sudah lihat di media sosial maupun.
OJK sudah mengungkapkan bahwa ada peningkatan jumlah pinjaman online dari nasabah.
Mungkin saja itu menjadi salah satu upaya yang dilakukan oleh para fans untuk membeli tiket.
Yang harganya mulai dari Rp800.000 sampai 11 juta.
Mungkin itu harga yang relatif ya, semua orang bisa bilang murah atau mahal.
Tapi boleh nggak sih Mas sebenarnya kita itu berutang melalui pinjaman online?
Oke, nah memang pertama yang mesti kita perhatikan dan kita ingat ya Mbak Dea.
Pertama adalah namanya kita membelanjakan uang itu kadang, bukan kadang.
Memang akan sangat tergantung sama emosi kita, gitu ya.
Emosi kita dalam arti nafas.
Dalam artian begitu contohnya ke si band Coldplay ini.
Misalnya memang kita adalah fans beratnya band ini gitu kan.
Dan sejak, ingat saya sejak.
Band ini berdiri sampai hari ini baru pertama kali ini konser di Indonesia, di Jakarta seperti itu.
Kan animonya begitu membuncah gitu ya, begitu menggelora seperti itu.
Nah, pertanyaan kemudian, ketika tiba-tiba si band ini mengumumkan.
Kita mau konser dan kita akan buka penjualan tiketnya hari ini gitu kan.
Sementara saya lagi bokek gitu kan. Apa yang harus saya lakukan?
Nah, kadang ketika di situlah emosi kita memegang peranan.
Ya. Emosi kita memegang peranan.
Kemudian ketika kita kayak lagi nggak punya uang gitu ya.
Nah, pilihannya seperti apa?
Pilihannya bisa jadi kemudian kita memilih untuk melakukan pinjaman online.
Pertanyaannya adalah boleh tidak saya bela-belain mengajukan pinjaman online?
Untuk bisa mendapatkan tiket nonton konser band kebanggaan saya ini.
Kembali lagi pada diri kita masing-masing gitu ya.
Kalau secara matematis, secara perencanaan keuangan,
Saya akan bilang sebaiknya dipikirkan lagi, gitu ya.
Sebaiknya dipikirkan lagi. Karena apa?
Mengingat apa nih efek yang bisa terjadi di kemudian hari.
Pasca nanti kita nonton meminjam online ini tadi.
Dan kemudian kita nonton konser tersebut.
Biasanya efeknya adalah.
Oh, berarti saya harus ada, saya punya utang.
Saya harus nyicil utang plus bunganya lagi, gitu ya.
Ketika saya harus nyicil utang ini tadi,
Ada tidak kebutuhan lain yang harus kemudian saya kalahkan?
Nggak saya bayarin gitu ya.
Karena uang saya udah habis untuk bayar cicilan utang ini.
Sederhananya adalah jangan sampai gara-gara kita mengajukan pinjol ini.
Untuk nonton konser, pasca nonton konser gitu ya.
Yang kelihatannya malamnya story-nya keren-keren gitu.
Nonton Coldplay, besoknya makannya cuma nasi sama kecap doang.
Kan nggak asik seperti itu.
Gitu ya. Jadi atau mungkin kemudian uang sekolah.
Anaknya nggak bisa kebayar.
Atau mungkin cicilan mobil motornya nggak bisa kebayar.
Ataupun ada kebutuhan lainnya nggak bisa tertunaikan.
Gara-gara uang kita habis untuk bayar cicilan pinjol ini tadi.
Sebenarnya poinnya di sini.
Tapi kembali lagi karena ini memang emosi kita begitu kuat saat ini.
Gitu kan. Ya kadang itu tadi seperti laporan OJK gitu ya.
Ada orang yang bela-belain pinjam online untuk bisa nonton konser band.
Oke, Mas Andi.
Kalau misalnya Mas Adi tidak menyarankan untuk mengambil pinjaman online.
Tapi memang benar-benar pengen banget.
Dan mungkin tadi seperti bahasanya Mas Andi.
Lagi bokek tapi pengen beli.
Mas Andi, mendingan menjual barang-barang yang dimiliki.
Atau berhutang ke pinjaman online.
Karena ini ceritanya, case-nya adalah fans berat dari Coldplay.
Yang ingin membelanjakan uangnya menonton, membeli tiket?
Ya, ini ceritanya.
Lebih sepakat, lebih setuju, lebih menyarankan mending kita menjual barang yang kita

Dibandingkan kita mengajukan pinjaman online ataupun berhutang.
Karena yang namanya berutang, pinjam gitu kan.
Itu kan ibaratnya.
Kita sebenarnya nggak punya uang.
Tapi kemudian kita paksakan diri kita untuk membeli sesuatu barang dengan cara meminjam gitu ya.
Nah, kenapa saya menyarankan lebih pada untuk menjual barang yang kita miliki?
Pertimbangan resikonya.
Pasca nanti kita menjual barang tersebut.
Kita nggak ada tanggung jawab lagi terhadap pihak lain.
Terhadap diri kita sendiri gitu ya.
Kalau kita pinjam online itu tadi.
Kita pinjam online atau ngutang dari teman gitu kan.
Ataupun pakai bayar pakai kartu kredit.
Karena itu sifatnya utang.
Sementara kalau kita menjual barang kita.
Aset kita atau investasi kita, ya sudah.
Selesai di apa kita nonton konser.
Urusannya udah selesai.
Paling kemudian kita bengong, ya saya jadi nggak punya ini ya.
Saya udah nggak punya barang ini ya.
Saya udah nggak punya investasi ini ya gitu.
Tapi kan resikonya udah kita absorb sendiri, gitu ya.
Dibandingkan misalnya kita meminjam online seperti itu.
Jadi mendingan melepas aset ya.
Kalau benar-benar ingin menonton konser Coldplay.
Tapi mungkin uangnya belum ada.
Kalau Mas Adi bilang tadi masih seret gitu.
Mas Andi, saya akan bicara secara luas.
Ini kalau dari sudut pandang harga ya.
Mulai dari 800 ribu sampai 11 juta rupiah.
Kalau bicara general, kira-kira profil seseorang dengan income berapa?
Yang bisa effort atau bisa membeli.
Yang sebaiknya membeli itu minimal per bulan berapa?
Kalau misalnya 800 ribu, kemudian 3,5 juta.
Kemudian 5 juta, dan juga 11 juta.
Nah, kita ambil dari yang paling rendah deh ya, harga tiketnya 800.000. Misalnya 800.000.
Berarti kita harus rajin-rajin menyisihkan uang kita memang.
Gitu ya. Karena memang tiap bulan saya selalu bilang bahwa.
Kita apa ya kalau memang nonton.
Sisihkan untuk menonton konser gitu kan.
Berarti paling nggak kita punya income 8 juta paling tidak gitu ya.
Wah, saya income saya cuma 5 juta, gimana dong?
Saya menyisihkannya cuma bisa sebulannya 500 ribu.
Oh, berarti kita sisihkan aja tiap bulannya.
Gitu ya. Berarti kita suntikan tiap bulannya, jaga-jaga misalnya nanti ada konser-konser lainnya lagi.
Yang harga tiketnya serupa.
800 ribu, 1 juta on, berarti kalau saya punya income 5 juta,
Saya menyisihkannya sebulan 500 ribu.
Saya tabunglah itu 2 bulan, 3 bulan untuk kemudian bisa nonton.
Sama aja misalnya teman-teman yang ingin dapat atau beli tiket yang harga 11 juta gitu ya.
Apakah saya berarti sekali nabung, sekali menyisihkan income dari penghasilan saya?
Ada 11 juta.
Kan itu luar biasa tinggi gitu kan.
Namun tidak tertutup kemungkinan itu tadi.
Mungkin income-nya berapa, 10 juta lah gitu kan.
Tapi disisihkan terus tiap bulannya untuk.
Suatu ketika nonton konser-konser akbar seperti ini.
Dia bisa mendapatkan tiket-tiket yang terbaik, gitu kan, di posisi-posisi terbaik.
Jadi sebenarnya kalau menurut saya.
Tidak harus juga gitu ya, income-nya harus demikian besar.
Untuk dia bisa membeli tiket dengan harga paling mahal.
Dia bisa menyiasatinya dengan cara itu tadi, menabung tiap bulannya secara periodik seperti itu.
Namun misalnya ternyata memang income-nya sudah sedemikian besar.
Kebutuhannya antara income dengan kebutuhan juga sudah tercukupi.
Dan lebihnya masih banyak, kenapa tidak?
Gitu ya. Kenapa tidak untuk dia bisa membeli langsung.
Bulan ini gajian, kemudian kelebihan dari gaji saya tersebut.
Saya belikan untuk beli tiket yang terbaik, kenapa tidak?
Gitu. Karena ini Mas Andi, konfirmasi Coldplay konser di Indonesia ini.
Cukup mepet dengan dibukanya pembelian tiket.
Jadi mungkin yang nabungnya masih sedikit harus tahan diri lagi.
Harus cari income lain untuk bisa membeli.
Betul, betul. Kalau nggak salah cuma seminggu 2 minggu ya.
Dari diumumkannya penjualan tiket ya. Iya.
Boleh nggak Mas kalau misalnya dana darurat?
Saking pengennya saya akan pakai dana darurat untuk membeli tiket konser.
Oke, nah kita boleh tidak dana darurat digunakan untuk nonton konser?
Kita kembalikan lagi gitu ya. Fungsinya dana darurat untuk apa sih?
Oh, untuk kebutuhan-kebutuhan yang memang sangat penting dan urgent.
Dan sangat mendesak gitu ya. Contohnya apa?
Kita misalnya nggak punya asuransi kesehatan terus sakit.
Atau orang tua kita sakit, tetangga kita sakit gitu kan.
Kadang kita ikut menyumbang gitu ya.
Atau kita harus membayari untuk biaya pengobatannya ya.
Kendaraan kita serempetan atau kecelakaan harus segera diperbaiki.
Genteng kita bocor, itu berarti mendadak harus diperbaiki, gitu ya.
Nah, hal hal seperti itu yang bersifat darurat gitu ya.
Dan fungsinya dana darurat seperti itu.
Nah, kembali lagi.
Coldplay darurat gitu ya.
Cuma seminggu 2 minggu antara diumumkan akan konser di Indonesia.
Dan tanggal penjualan tiketnya.
Boleh tidak saya gunakan untuk nonton konser tersebut gitu ya.
Sekali lagi, kalau berdasarkan tinjauan perencanaan keuangan,
Tentu saya sangat tidak menyarankan hal tersebut gitu ya.
Karena buat saya yang mungkin bukan dari hard fans-nya Coldplay gitu ya.
Dan nggak terlalu suka nonton konser.
Mungkin menurut saya itu nggak penting-penting banget kok gitu ya.
Nggak ada impact buat saya, tapi buat itu tadi.
Sekali lagi, namanya kita membelanjakan uang gitu ya.
Itu pasti akan sangat terpengaruh oleh emosi kita.
Udah die hard fans gitu kan.
Kemudian ini baru sekali-kalinya ini konser di Indonesia.
Pengumumannya mendadak, eh saya nggak punya duit.
Tapi ada dana darurat, apa yang harus saya lakukan?
Boleh nggak saya pakai dana darurat saya? Ya.
Biasanya kalau udah seperti ini.
Matematika kita akan terkalahkan oleh rasa emosi kita ini tadi.
Nah, misalnya seperti ini, saya bilang oke.
Kalau mau digunakan silahkan, namun segera digantiin lagi.
Dan kita harus siap dengan konsekuensinya ketika dana darurat kita.
Kita yang kita gunakan untuk nonton konser ini tadi.
Baik, intinya mengendalikan emosi ketika akan melakukan transaksi.

Pembelian tertentu. Dalam hal ini yang kita bahas pagi hari ini adalah
Terima kasih ya Mas Andi Nugroho, perencana keuangan.
Sudah memberikan kami bagaimana pandangan menyikapi konser Coldplay.
Yang benar-benar ditunggu oleh banyak orang di Indonesia dan sekitarnya.
Terima kasih Mas Andi, sehat selalu.
Siap, makasih Mbak Dea.